Angka ini lebih tinggi dari capaian periode yang sama tahun 2015.
Dan perjalanan masih panjang, tahun 2017 menanti kepiawaian pemerintah.
Memasang kuda-kuda, bermanuver memenangkan ekonomi sepanjang tahun ini.
Memantik mesin ekonomi domestik, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan sudah hadir bersama kami di Studio 2
Ekspektasinya lebih tinggi, tapi ya kepleset dikit, it's okay lah ya, di atas 5%. Ya, Kita punya data, Ibu Lana, mengenai tren untuk pertumbuhan ekonomi Indonesia 2014 hingga 2016 di tengah gejolak ekonomi global. Kita tahu juga 2016 juga tidak mudah, beberapa hal terjadi, Trump terpilih sebagai presiden.
Brexit, kemudian Inggris memilih keluar, kemudian kita tahu juga shifting ekonomi.
Tiongkok masih dicermati.
Motor pertumbuhan ekonomi di 2016? Apakah memang hanya harga komoditas yang meningkat?
Dan harga minyak yang mengalami perbaikan.
Saya kira kekuatan ekonomi kita memang terutama berasal dari konsumsi rumah tangga ya.
Masih ya, langganan ya.
Iya betul. Jadi kalau kita masih
Konsumsi itu yang bisa mensupport pertumbuhan ekonomi.
Harus berterima kasih pada saya yang hobi belanja.
Jadi memang kalau kita konsumsi rumah tangga bisa tumbuh 5.
Maka ekonomi secara umum itu bisa tumbuh 5.
Tapi kalau kita lihat dari pola normal, Mbak Hera.
Kita sudah melewati titik terendah memang di 2000.
Jadi kita itu punya pola yang kira-kira 6-7 tahunan siklus ekonomi kita.
Akan berulang biasanya.
Betul, dari titik terendah kemudian menjadi titik terendahnya lagi.
Itu kira-kira 6 sampai 7 tahun.
Jadi kita tahu 2009 kita pernah terendah.
Kita terendah dan 2001 waktu itu terendah.
Jadi sekarang ini memang momentumnya sebetulnya secara alamiah.
Itu ada di dalam tren yang naik.
Jadi mudah-mudahan tren ini akan bisa dijaga melalui.
Ya tadi karena kekuatan kita di konsumsi rumah tangga.
Maka daya beli masyarakat menjadi penting.
Harus dijaga itu.
Itu harus dijaga betul.
Apakah dengan beberapa.
Pemerintah mencoba memang melakukan beberapa upaya di tahun 2016.
Juga merilis deregulasi paket deregulasi peraturan.
Kita lihat paket kebijakan ekonomi sudah 14 digit.
Tapi apakah menurut Ibu sudah menyentuh level daya beli masyarakat?
Karena saya lihat mayoritas masih untuk industri.
Ya, kalau dilihat dari paket kebijakan.
Memang orientasinya bukan untuk konsumen, bukan untuk sisi demand.
Lebih kepada sisi supply, kepada sisi produsen.
Nah, tetapi pemerintah juga banyak membantu konsumen dalam hal ini.
Melalui kebijakan kebijakan fiskalnya.
Misalkan dengan pemberian dana dana sosial ya.
Terkait dengan Kartu Indonesia Pintar, Kartu Indonesia Sehat.
Kartu Indonesia Sejahtera, juga dana desa, ya.
Terus ditambah lagi mungkin yang ini pendapatan tidak kena pajak.
Buat konsumen yang dinaikkan.
level bahagia tersebut ya
Betul, sehingga ada potensi konsumen itu punya kemampuan income yang lebih besar.
Sebelumnya digunakan untuk membayar pajak, sekarang bisa digunakan untuk berkonsumsi.
Itu salah satu yang bisa membantu meningkatkan tadi perbaikan di sisi konsumen.
Ditambah UMR juga UMP ya sekarang namanya, itu juga sudah cukup lumayan lah untuk tahun 2016 lalu.
Betul. Dan kemudian kalau untuk kita melihat tadi daya beli.
Menurut Ibu sudah dikucurkan oleh pemerintah beberapa upaya.
Tapi kita melihat dengan naiknya harga minyak global juga mempengaruhi tarif listrik misalnya.
Kemudian juga BBM yang juga akan naik.
Ditambah lagi pemerintah akan memangkas untuk subsidi yang 900 volt ampere.
Untuk yang disebutkan oleh pemerintah yang tidak tepat sasaran tersebut.
Ini kan juga akan mempengaruhi daya beli masyarakat kita.
Bagaimana dampaknya di tahun 2017?
Nah, itu sudah terlihat sebetulnya di angka inflasi bulan Januari ya.
Karena ada Januari yang tidak normal itu tahun 2015 karena sempat ada kenaikan.
Harga BBM di bulan November waktu itu.
Sehingga efek second roundnya itu baru masih terasa di bulan Januari 2015.
Di atas rata-rata.
Iya, di atas normal.
Jadi nah ini merupakan satu tantangan yang cukup besar.
Buat pemerintah untuk bagaimana bisa menjaga konsumsi rumah tangga tadi.
Apa kira-kira yang bisa dilakukan oleh pemerintah untuk menjaga daya beli tersebut?
Di tengah tidak ada pilihan karena kita harus menaikkan juga tarif listrik.
dan bagaimana kita bisa menjaga daya beli tersebut

Betul, betul. Memang ini satu tantangan yang rumit dari sisi konsumsi rumah tangga.
Nah, harapannya bagaimana pemerintah bisa merealisasikan konsumsi pemerintahnya yang lebih cepat, Mbak.
Karena di tahun 2016 itu kita lihat ternyata pola pengeluaran pemerintah itu belum berubah.
Selalu besar di kuartal 3 dan kuartal 4.
Nah, sayangnya di 2016 kemarin kuartal 3 kita masih menunggu hasil tax amnesty.
Sehingga praktis dari mulai.
Juli sampai September itu pengeluaran pemerintah itu turunnya cukup lumayan.
Mungkin nyaris tidak ada, bukan tidak ada, tetapi sedikit sekali konsumsi dari sisi pemerintah.
Di kuartal 4 juga demikian.
Nah, sebagian itu dipicu dari transfer daerah pemerintah yang tertahan.
Waktu itu mungkin Mbak Hera ingat karena daerah ini kan banyak menempatkan dana daerahnya di bank.
Diparkir saja.
Parkir saja tidak direalisasikan menjadi kegiatan ekonomi ya.
Nah, ini kemudian menjadi semacam apa ya, pemerintah ingin supaya pemerintah daerah kan bisa lebih cepat lagi memompa perekonomiannya.
Nah, jadi akibatnya sebagian dana itu tertahan.
Tapi oleh pemerintah pusat sebetulnya sudah diserahkan, cuman kan sebagian tertahan di bank tadi ya.
Ditambah ada pilkada.
Pilkada ini juga mengurangi potensi ekonomi daerah karena bagi incumbent yang mau maju lagi.
Oh, bukan menambah ya, justru ini.
Saya kira lebih banyak mengurangi efeknya.
Karena buat incumbent yang mau maju lagi, dia akan mempersiapkan diri bagaimana mempersiapkan pilkada di tahun 2017 bulan Februari.
Setidaknya 3 bulan sebelumnya.
Dia mempersiapkan diri lah ya untuk apa.
Sehingga akibatnya incumbent ini juga berhati hati sekali di dalam merealisasikan pengeluaran daerah tadi.
Karena khawatir misalkan ada salah tanda tangan.
Ini KPK kan setiap saat bisa di depan kita.
Sangat hati-hati.
Jadi kehati-hatiannya makin tinggi di triwulan keempat tersebut.
Jadi kegiatan konsumsi pemerintahan itu melambat.
Kita lihat tidak biasanya pertumbuhannya itu negatif di kuartal 4.
Ya, pertumbuhannya loh, Mbak, ya.
Tapi kalau dari sisi, jadi artinya pertumbuhan kuartal 4 2016 untuk pengeluaran pemerintah itu negatif dibandingkan pengeluaran pemerintah di kuartal.
Nah, ini kan artinya pengeluaran pemerintah lebih kecil daripada yang waktu tahun 2000.
Dan kalau misalnya kita bandingkan juga bahwa catatan beberapa hal juga.
Pemerintah juga pengeluaran pemerintah juga stagnan di tahun 2016.
Dan terbukti kita lihat juga ada pemangkasan anggaran.
Tapi untuk tahun 2017 kita masih juga menghadapi tantangan.
Memang tadi ada dari satu sisi ada konsumsi rumah tangga yang berpotensi turun efek dari kenaikan TDL ya.
Karena penarikan TDL itu nggak hanya satu kali ya.
Januari nanti ada di bulan.
Juga di bulan Mei.
Dan ternyata waktu kenaikan di bulan Januari itu cukup lumayan efeknya.
Karena yang terkena dampak dari.
Kenaikan TDL itu ada sekitar 20 juta pelanggan yang 900 volt ampere tersebut.
Jadi memang ada tantangan di konsumsi rumah tangga, ada potensi melambat dibandingkan 2016.
Di sisi konsumsi pemerintah, nah ini Mbak, Pak Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa itu harus sudah dimulai sejak 1 Januari.
Tetapi pola pengeluaran pemerintah itu di kuartal 1 selalu lambat.
Nah, kalau seandainya.
Harusnya itu yang diubah segera.
Dikeluarkan langsung di kuartal 1.
Harusnya sudah mulai betul-betul terrealisasi di.
Tender sudah mulai realisasi.
Sebetulnya tender sudah, Mbak.
Tetapi lagi-lagi pertanyaannya pembiayaannya.
Jadi pemerintah sendiri baru mungkin mengumpulkan penerimaan cash flow-nya.
Itu di setelah triwulan 1.
Misalkan triwulan 2.
Karena pembayaran pajak itu kan di akhir 31 Maret untuk individu dan badan itu 30 April.
Nah, di kuartal 1.
Sebetulnya pemerintah sudah berusaha untuk melakukan prefunding.
Ya, prefunding dengan obligasi pengeluaran utang pemerintah.
Tetapi kenyataannya prefunding ini agak lambat.
Karena keraguan dengan situasi eksternal membuat prefunding itu agak lambat. Di hold dulu
Harusnya prefunding sejak November.
Tapi prefunding itu hanya satu kali 3,5 miliar dolar.
Itu di bulan Desember.
Nah, akibatnya pemerintah mungkin agak mendapatkan.
Dana di kuartal 1 ini kurang cukup untuk membiayai keseluruhan pengeluarannya.
Jadi ya harusnya bisa dikejar.
Tapi harapan kita tinggal di pengeluaran pemerintah sih.
Investasi menurut Anda apakah dengan oke?
Kita tahu juga bahwa ada beberapa yang menggoyang stabilitas ekonomi.
Politik dalam negeri seperti misalnya isu SARA dan lain-lain.
Dan itu terbukti beberapa pengusaha dari Tiongkok misalnya mereka hold untuk menanamkan investasi.
Untuk 2017 menurut Anda apakah ini patut dicermati juga oleh pemerintah?
Saya kira betul ya.
Kita ini kan memang sekarang sedang pilkada ya.
Satu sisi pilkada DKI ini menarik sekali, seperti seolah-olah pilpres ya.
Aromanya pilpres ya.
Jadi pilkada.
Semua kingmakersnya ikut di situ tampaknya.
Itu dia memang pemain-pemain besar ya.
Nah, Pilkada DKI bisa jadi dua putaran.
Kalau sampai April, praktis berarti 2 kuartal kita hilang tuh.
Energi kita tersita ya untuk.
Di situ betul.
Nah, di daerah juga begitu.
Seandainya nanti yang menang itu bukan incumbent.
Yang baru ini pasti perlu proses belajar, Mbak.
Dia meneliti dulu proyek-proyek apa, kan nggak gampang ya.
Mungkin tanda tangannya juga akan tertunda.
Akibatnya saya khawatir satu semester kita agak hilang.
Karena kuartal 1 tadi ada proses katakanlah DKI ini memang kan sumber ekonomi Jawa itu juga dari DKI.
Jawa sumber ekonomi dari Indonesia.
Jadi kalau DKI sendiri sampai tertunda ke April.
Nah, ini kan sudah di permunduran.
Sementara kita Mei sudah memasuki puasa dan Lebaran di bulan Juni.
Jadi praktis kegiatan pemerintah lagi-lagi baru akan efektif di bulan Juli memasuki kuartal ketiga.
3. 3 dan 4.
Kelamaan dong bulan.
Itu dia kelamanya.
Nah, ini memang perlu.
Anda punya saran untuk pemerintah?
Tantangannya ini harus benar-benar disegerakan.
Bagaimana supaya minimal kuartal 2 sudah mulai bekerja.
Dan mudah-mudahan APBNP juga segera diselesaikan di kuartal 1.
Karena ada rencana APBNP, akan ada APBNP 2017.
Jadi kalau APBNP 2017 itu sudah bisa diselesaikan di kuartal 1.
Dan pemerintah tentunya bisa punya lah sistem gimana caranya supaya kuartal 2 itu betul-betul sudah mulai berjalan ini.
Given dari dengan adanya pilkada.
Dan tentunya efek dari pilkada itu sebetulnya agak membuat dragging ya Mbak ya, artinya.
Akhirnya ada penundaan dari realisasi belanja pemerintah.
Nah, di investasi tadi Mbak Hera singgung.
Kita ini investasi itu kan ada dua faktor ya, Mbak.
Nah, sementara global investor itu sedang menunggu apa yang terjadi di Amerika.
Semua seperti tersandera dengan.
Wait and see terus-terusan.
Kebijakan-kebijakan dari Amerika.
Sehingga nggak akan bisa segera juga.
Jadi memang tantangannya cukup besar.
diperoleh di dua ribu tujuh belas
Menurut Anda di level berapa?
Saya kira stagnan lah ekonomi kita antara 2017 sampai 2000.
Mungkin ada sedikit perbaikan, katakan 5.
Seandainya ekspor kita membantu.
Nah, karena ekspor ini ada sedikit signal positif ya.
Artinya harga komoditas membaik. Sudah membaik.
Ya, tetapi harga loh yang membaik, bukan volume.
Itu dua hal yang berbeda.
Iya, dua dimensi yang berbeda.
Bisa tidak memanfaatkan itu dengan volume yang lebih tinggi ya?
Iya, karena permintaan, karena harga yang naik itu bisa disebabkan karena satu hal yang.
PLTU-nya sudah.
Betul, dipangkas, kemudian impor dinaikkan.
Tapi bukan demand yang real.
Bukan permintaan yang naik.
Nah, kalau bukan permintaan yang naik, volume belum naik.
Jadi tapi apa setidaknya ada perbaikan lah di harga.
Sehingga kita mungkin melihat ekspor di kinerja 2017 bisa lebih baik dari 2016.
Dan 2016 kita lihat sudah tumbuh positif loh dibandingkan dengan dua ribu.
Jadi ekspor itu menjadi harapan, Mbak.
Saya ingin ke sumber pendapatan, pajak adalah sumber utama untuk pendapatan negara.
Sebelum kita mengakhiri dialog ini, saya ingin Anda memproyeksi berapa sebenarnya shortfall pajak yang terjadi pada tahun 2017.
Ya, shortfall memang ada potensi ada shortfall ya.
Kalau kita lihat rata-rata dari penerimaan.
Pajak atau perpajakan lah.
Perpajakan itu totalnya kira-kira sekitar 1.100 ribu, terakhir kemarin seperti 1.200.
Tapi itu terbantu dengan tax amnesty.
Jadi kalau kita Kita keluarkan tax amnesty bisa jadi 1.100. Periode pertama.
Sementara target perpajakan di APBN 2017 itu sekitar 1.500, 1.489.
Jadi ada ruang shortfall sekitar 300-an triliun ya sampai 400 triliun, iya.
Nah, itu sebabnya APBNP itu betul-betul bisa segera diselesaikan di triwulan 1.
Sehingga tidak ada waiting time lagi, Mbak.
Karena nanti kalau belum diselesaikan, kemudian di saat yang sama cash flow pemerintah juga masih agak tersendat.
Ini kementerian-kementerian pasti akan menunda realisasi dari proyek-proyek ya.
Tetapi untungnya sekarang ada proyek yang namanya Turnkey Project ya Mbak ya.
Beberapa infrastruktur yang sudah bisa berjalan tanpa harus menunggu pembiayaan dari pemerintah.
Nah, mudah-mudahan ini bisa membantu.
Jadi investasinya lebih banyak investasi dalam negeri yang bisa mendorong ekonomi.
Bukan dari luar negeri.
Itu ada beberapa mesin ekonomi yang bisa dimanfaatkan.
Menurut Ibu Lana Soelistianingsih, Kepala Ekonom Samuel Asset Management,
terima kasih sudah bergabung bersama kami di cnn indonesia business story hari ini
Business sore hari ini.